Nyi Rompang, menyerahlah. Kau sudah tidak bisa melanjutkan pertarungan lagi.
Jangan bermimpi kau, Senurjati. Itu tidak akan terjadi.
Laki-laki tua itu sudah berani sekali melukaiku, Kicuraling.
Ampun Gusti, apakah Gusti tidak apa-apa?
Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Apa kamu tidak melihat?
Kalau aku sekarang kesakitan seperti ini.
Gara-gara Syekh Nurjati Kecuraling.
Ampun Gusti, bolehkah saya melihat keadaan Gusti?
Apakah kamu memang seorang tabib?
Maksud saya teh paling tidak saya tahu keadaan Maharaja Gusti.
Ingat Ki Curaling. Percuma Ki Curaling. Percuma.
Gusti, maaf Gusti. Lebih baik teh kita kabur.
dari pertarungan ini
Pertempuran ini, Gusti? Gimana, Gusti?
Ya, kamu benar juga, Kicuraling.
Usulmu sekarang aku terima.
Lebih baik kita kembali saat pertarungan sudah usai, Kecuali.
Kamu benar-benar pintar.
Ayo, kita pergi dari sini.
Apa kalian mau kabur dari pertempuran ini?
Tidak, saudaraku Rangga Buana, tidak. Aku tidak mungkin lari dari pertempuran besar ini. Tidak mungkin, saudaraku.
Kalau begitu, cepat kembali bersama pasukan.
Hamba datang kemari untuk melapor bahwa pertahanan di timur dan selatan telah hancur.
Astagfirullahaladzim, Raka ini tidak bisa dibiarkan. Kita harus menghadap ayahanda.
Ayahanda, kami memohon izin untuk menghadang para pemberontak itu, Ayahanda.
Baiklah, Ayahanda Prabu.
Kalian sudah tumbuh dewasa.
Tumbuh menjadi seorang kesatria.
Tapi sebagai seorang ibu.
Ibunda sebenarnya tidak rela.
Melihat kalian terjun ke dalam bahaya.
Tapi Ibunda sadar.
Kalian bukan milik ibunda lagi.
Kalian milik Pajajaran.
Kalian milik rakyat.
Pajajaran membutuhkan kalian.
Berjuanglah putra putriku.
Restu ibunda selalu menyertai.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selalu melindungi kalian.
selalu melindungi kalian
Amin ya.
selalu melindungi kalian
Semoga doa ibunda terkabul.
Ibunda tidak perlu bersedih.
Kami akan selalu dalam lindungan Allah, Ibunda.
Selalu mengalahkan kejahatan.
Aku
Aku
Aku

Kalau begitu kami pamit.
Kita harus memisahkan diri kita.
Aku ke selatan dan kamu ke timur.
Untuk berjuang sampai titik darah penghabisan.
Kita jangan menyerah.
Sebelum kita mencapai kemenangan.
Atau kita gugur.
Apa pun yang akan terjadi di sana.
Kamu harus bertahan, Rai.
Jagalah dirimu dengan baik, Rai.
Semoga Allah menolong.
Semoga Raka selalu dalam lindungan Allah.
Dan Raka harus berjanji.
Raka akan kembali dalam keadaan selamat.
Jangan cemas, Rai.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selalu bersama kita, Rai.
Kita memisahkan diri.
Kau sudah tidak bisa melanjutkan pertarungan lagi.
Jangan bermimpi kau.
Itu tidak akan terjadi.
masih ada yang membungkuk
Aku

Dan istana nyaris tanpa ada penjagaan.
Aku khawatir jika ada pemberontak yang berhasil masuk ke dalam istana akan sangat berbahaya.
Ya, kita harus berbagi tugas.
Ya. Kau berjagalah di gerbang istana sebelah timur.
Dan kau berjagalah di istana sebelah kanan.
Biar aku sendiri yang akan berjaga di gerbang.
Nyi Gelis, berhenti.
Kian Santang.
untuk bulk itu namanya saya
Sekarang ini aku belum cukup kuat untuk melawannya.
Bocah ini kanuragannya sangat tinggi.
Tidak bisa diremehkan.
Tapi sekarang aku menguasai jurus Meraga Sukma.
Aku pasti bisa mengalahkannya.
Ditambah lagi dengan pasukanku yang lebih besar jumlahnya.
Akhirnya kita bertemu di sini.